Ketua DPR Puan Maharani mengutuk segala kekerasan yang terjadi dalam aksi demonstrasi mahasiswa pada 11 April di depan gedung DPR MPR Senayan, Jakarta.
Menurutnya, aksi kekerasan dilakukan oleh oknum penyusup yang tidak bertanggung jawab.
Pasalnya aksi penyampaian aspirasi oleh mahasiswa semula berjalan damai.
Kami mengapresiasi kemarin demo yang dilakukan oleh para mahasiswa secara damai.
Namun kami tentu saja mengutuk tindak-tindak kekerasan yang dilakukan oleh oknum-oknum yang kemudian memprovokasi sehingga terjadi tindak kekerasan.
Dan kemudian hal-hal yang tidak diinginkan, mengganggu ketertiban umum dan lain sebagainya.
Sehingga merusak demokrasi yang memang yang ingin dicapai dalam menyampaikan aspirasi ke DPR.
Untuk bisa sama-sama bergotong royong dalam membangun.
Bangsa dan negara.